Yang saya hormati Pak Panglima.
Setelah rekan-rekan media.
Baru saja kita melaksanakan kegiatan buka puasa bersama.
Utamanya kegiatan ini memang.
Kegiatan buka puasa bersama antara TNI Polri.
Namun demikian juga kita tetap melibatkan.
Dan tentunya kegiatan kali ini.
Dalam rangka meningkatkan sinergitas.
Soliditas utamanya pasca kita menghadapi.
Di mana kita selalu menekankan.
Bahwa perbedaan boleh ada.
Namun demikian yang harus selalu kita jaga adalah
Dan tentunya di kesempatan ini kita juga mengajak.
Mari bersama-sama terus menjaga.
Bangsa kita untuk terus bisa.
Untuk maju dan ke depan.
Tentunya yang ini adalah.
Bersilaturahmi sekaligus sebentar lagi.
Menghadapi arus mudik dan arus balik.
Tentu harus betul-betul.
Dan ke depan sudah mulai kita gelar.
Betul-betul bisa terlaksana.
Melaksanakan mudik dan bertemu.
Dan soliditas TNI Polri dan masyarakat, di mana kita sudah melaksanakan.
Yang akan digunakan untuk mudik, kita mengecek.
Bagaimana perjalanan masyarakat dari.
Pelaksanaan mudik.
Mudah-mudahan pelaksanaan mudik Lebaran ini dapat berjalan lancar.